Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia menegaskan akan tetap melakukan aksi mogok pada 2 Desember 2016.
Presiden KSPI Said Iqbal menyatakan aksi buruh mogok nasional pada 2 Desember adalah aksi terpisah.
Dengan aksi Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Meski sempat diimbau oleh Kapolri Tito Karnavian untuk tidak melakukan aksi unjuk rasa.
Selain aksi superdamai, namun KSPI tetap bersikeras untuk berunjuk rasa.
Secara serentak di 20 provinsi pada 2 Desember 2016.
Mereka berdalih aksi buruh pada 2 Desember besok bukanlah aksi ikut-ikutan GNPF MUI.
Iqbal menyebut aksi ini untuk menyuarakan agar PP nomor 78 tahun 2015 tentang pengupahan dicabut.
Namun mengapa ya tanggalnya bersamaan dengan aksi bela Islam?
Namun Iqbal mengakui aksi buruh memiliki irisan isu dengan aksi GNPF MUI.
Yaitu menuntut Ahok di penjara.
KSPI menuding Ahok sebagai bapak upah murah karena menetapkan UMP DKI Jakarta.
Paling rendah dibanding daerah industri.
Lainnya. Menggunakan terminologi yang berlebihan.
Tanggal 2 Desember, KSPI dan Buruh Indonesia akan tetap melaksanakan aksi unjuk rasa.
Yang kami beri nama aksi ini adalah Mogok Nasional.
Tapi bentuknya adalah unjuk rasa sesuai Undang-Undang Nomor 9 Tahun 19.
Tentang menyampaikan pendapat di muka umum.
Dan juga Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2000 tentang Serikat Pekerja Serikat Buruh.
Pasal 4 yang menyatakan bahwa.
Federasi atau konfederasi serikat buruh mempunyai kewenangan, fungsi, dan tugas.
Mengorganisir pemogokan dan atau demonstrasi.